Saudara, sebuah kapal bantuan memuat sekitar 200 ton makanan terlihat mendekati pantai Gaza.
Kapal tersebut diketahui berangkat dari Siprus.
Kapal dioperasikan oleh organisasi relawan Spanyol Open Arms.
Membawa makanan yang dikirim oleh World Central Kitchen.
Badan amal yang didirikan oleh chef selebritas Jose Andres.
Krisis kemanusiaan meningkat seiring pembatasan yang dilakukan Israel.
Sehingga menyulitkan bantuan masuk melalui jalur darat.
Setengah penduduk Gaza saat ini dilanda kelaparan.
Sementara itu, di tengah seruan gencatan senjata oleh masyarakat internasional,
Israel masih terus membombardir Gaza.
Dari perbatasan, asap terlihat di utara Gaza dan sebuah tank terlihat melepaskan tembakan.
Di kamp darurat di Muwasi di jalur Gaza,
Para pengungsi berusaha untuk mendapatkan makanan ketika pengeboman Israel terus berlanjut.
Warga Palestina pindah ke Rafah karena Israel terus menggempur wilayah Gaza.
Warga hidup dalam kondisi genting di tenda dengan hanya sedikit makanan dan tanpa sanitasi.

pada hari ini perusahaan yang diperlukan untuk mengembangkan perusahaan ini sudah berakhir